Pameran yang digelar oleh Jakarta Islamic Center di Koja, Jakarta Utara ini.
Menghadirkan berbagai artefak atau benda peninggalan bersejarah.
Dari Nabi Muhammad SAW, keluarga dan sahabatnya.
Serta zaman kekhalifahan Islam.
Artefak yang ditampilkan mulai barang pribadi milik Nabi.
Seperti tongkat, busur panah, dan guci.
Sampai bagian tubuh Nabi seperti rambut, tapak kaki, dan tanah tempatnya dimakamkan.
Ada pula artefak yang digunakan oleh kerabat Nabi.
Misalnya wadah obat milik Khadijah dan pedang milik Khalid bin Walid.
Puluhan artefak tersebut dikumpulkan dari berbagai tempat bersejarah Islam.
Seperti Mekah, Madinah, Turki, dan Mesir.
Pameran digelar dengan menerapkan protokol kesehatan.
Selain diwajibkan memakai masker,
Pengunjung diminta antri untuk bergiliran masuk.
Pengunjung merasa bersyukur bisa melihat berbagai benda peninggalan itu.
Untuk lebih mengenal sosok Nabi.
Ini sangat membantu ya buat edukasi anak-anak.
Terutama dengan sejarah-sejarah peninggalan Nabi kita Rasulullah SAW.
Dan kita bisa memberikan pemahaman sejarah dan juga pengenalan.
Yang paling sangat saya itu adalah pedang dari Khalid bin Walid.
Khalid bin Walid adalah salah satu singanya yang memang dulu di zaman Rasul belum pernah kalah.
Dan saya sangat melihat langsung dan itu benar-benar takjub.
Mengenalkan anak sejak dini kepada Rasulullah.
Jadi kan anak, walaupun anak belum tahu.
Seenggaknya dia ada memori sejak kecil tentang Rasulullah.
Koordinator pemandu Abdul Malik berharap pameran ini bisa menjadi ajang belajar dan tabaruk dari Nabi.
Ia menambahkan, pameran artefak ini pun akan diadakan di Bandung, Jawa Barat pada 5 sampai
10 Mei. Saya sih pengennya banyak orang datang, berbondong-bondong datang ke sini hadir.
Insya Allah kita bisa berbagi cerita.
Kita bisa tahu bagaimana pedang Khalid bin Walid, bagaimana sendal Rasulullah, bagaimana tapak kaki Rasulullah.
Kurang lebih seperti itu sih tujuannya.
Terutama untuk anak-anak muda, ya kan, supaya tahu bagaimana sih sejarah Islam yang sebenarnya itu seperti apa.
Pameran artefak Rasulullah dibuka untuk umum setiap hari selama 10 hari.
Mulai 23 April hingga 3 Mei 2021 pada pukul 10 pagi hingga 10 malam.
Dengan jeda setiap tiba waktu sholat.